Para jemaah Tarekat Naqsabandiyah Al-Kholidiyah Jalaliyah melaksanakan sholat Idul Fitri.
Di gedung utama Pondok Pesantren Syekh Salman Daim di Huta 1, Nagori Bandarjo,
Kecamatan Badar Masilam, Kabupaten Simalungun, Sumatera Utara, Jumat pagi.
Digelarnya sholat Idul Fitri setelah Dewan Pimpinan dan Majelis Fatwa Tarekat melaksanakan hisab Komariah.
Melihat hilal atau posisi bulan 2 derajat Kamis sore.
Penetapan 1 Syawal tahun Hijriah ini juga sesuai dengan kalender yang dijadikan acuan tarekat.
Mereka sebelumnya juga menetapkan awal Ramadan juga lebih dahulu, yaitu pada 22 April.
Saat ibadah sholat, pimpinan tarekat berkhutbah menyerukan agar jemaah tarekat menjadi muslim yang takwa.
Dengan melaksanakan perintah Allah dan menjauhi larangannya.
Jemaah tarekat juga dianjurkan agar terlebih dahulu memberi maaf kepada orang lain.
Sehingga dapat mewujudkan ketakwaan.
Jemaah yang hadir melaksanakan ibadah sholat Id jumlahnya lebih sedikit.

berbanding tahun lalu ribuan orang tidak bisa datang karena adanya pandemi covid sembilan belas
Dan larangan mudik dari pemerintah.
Saya datang dari Medan. Saya kemari dengan keluarga dan kita memang datang khusus untuk
Berkumpul dengan keluarga besar Tarekat Naqsyabandiyah Al-Khalidiyah yang ada di sini.
Ibu emang selalu ikut pengajian rutin di sini atau ada cabang juga di Medan? Ya kan hari ini.
Alhamdulillah, betul-betul kembali ke fitrah itu berkah yang luar biasa bagi kita semua.
Terutama di tempat ini.
Dalam doa bersama yang digelar usai ziarah di makam pendiri tarekat ini.
Jemaah Tarekat Naqsyabandiyah Al-Kholidiyah Jalaliyah memanjatkan doa agar pandemi COVID-19 segera hilang dari muka bumi.
Berdasarkan hasil hisab Komariah.
Tarekat Naqsyabandiyah Al-Khalidiyah Jalaliyah.
Yaitu bertepatan kemarin Ba'da Asar.
Hilal menunjukkan sudah kelihatan dengan ketinggian 2.
Maka dalam hal itu, Tarekat Naqsyabandiyah Al-Khalidiyah Jalaliyah.
Yaitu membuat satu pernyataan bahwasanya pada hari ini melaksanakan sholat Id bersama.
Di sini ada sedikit ya penurunan daripada jemaah yang melaksanakan sholat Id.
Khususnya bagi daerah-daerah yang di luar Kabupaten Simalungun ini.
Ya, hanya sifatnya perwakilan-perwakilan.
Usai melaksanakan sholat Id dan ziarah kubur,
Jemaah tarekat saling memaafkan.
Dilanjutkan dengan makan bersama.
Meski melaksanakan Idul Fitri lebih cepat,
Pimpinan dan jemaah Tarekat Naqsabandiyah Al-Kholidiyah Jalaliyah berharap perbedaan itu.
Dinilai bukan sebagai perselisihan tapi sebagai rahmat.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Simalungun, Sumatera Utara.